Ini penolakan rencana perubahan nama Jalan Warung Buncit menjadi Jalan AH Nasution akhirnya direspon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anies memutuskan menghentikan sosialisasi mengenai rencana ini.
Beberapa hari lalu Gubernur DKI Jakarta menyampaikan rencana perubahan nama Jalan Warung Buncit.
Yang membentang dari perempatan Kuningan hingga Jalan TB Simatupang menjadi Jalan AH Nasution.
Mendadak sontak, rencana ini pun mendapat penolakan keras dari sejumlah tokoh dan budayawan Betawi.
Yahya Andisa Putra salah satunya.
Menurut Yahya, wacana perubahan nama jalan tanpa mengajak tokoh dan budayawan Betawi urun rembuk sangat tak elok.
Apalagi spanduk terkait dengan perubahan jalan ini sudah terpasang berhari-hari di ruas Jalan Buncit.
Pertama-tama, nama yang ingin disematkan pada jalan itu adalah nama besar.
Dan saya nggak mempersoalkan nama besar itu sebetulnya.
Yang saya pertanyakan, yang kami pertanyakan itu adalah kita orang lokal, orang Betawi memiliki kearifan lokal.
Memiliki proses hidup yang panjang dari nama-nama jalan dan nama-nama kampung yang ada di sekitar situ.
Ya kan saya mendapatkan berita itu dari spanduk yang ada di tengah jalan.
Jadi ya begitu, tiba-tiba ada itu dan rasanya dari teman-teman lain juga belum pernah merasa dipanggil.
Nggak diajak ngobrol gitu ya dari kawan-kawan di sekitar situ.
Kita kan punya ada teman main orkes gambus, ada teman main silat Betawi, ada main palang pintu itu.
Kita teman-teman di situ nggak, kayaknya kalau saya tanya-tanyain nggak ada.
Senada dengan Yahya, sejumlah warga DKI juga menilai perubahan nama jalan ini tak memiliki

Justru menciptakan kebingungan bagi warga yang mengenal nama Warung Buncit.
Udah, Mbak. Waduh, kalau kita mah yang orang lapangan agak susah ya, Mbak ya. Soalnya
Kalau ganti nama, bingung kita ngantar dokumen, ngantar paketnya gitu.
Ribet pastinya, apalagi kan sekarang tukang-tukang ojek, Grab gitu kan.
Semua pada udah tahu warung buncit cepat ke sini.
Itu sih. Jadi baiknya sih mendingan nggak usah.
Ya, nggak usah sih, mendingan warung buncit. Yang lain aja di.
Yang baru-baru jalan banyak.
Iya, yang baru jalan banyak itu aja yang dibikin aja.
Belakangan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno menyatakan.
Diskusi tentang perubahan nama ini masih berjalan internal.
Di kalangan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Berbagai penolakan tersebut.
Akhirnya membuat Anies memutuskan.
Menghentikan sosialisasi perubahan nama jalan ini.
Pro dan kontra perubahan nama jalan Warung Buncit.
Menjadi Jalan AH Nasution tampaknya sudah mulai mereda.
Mengapa? Karena Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Akhirnya memutuskan untuk menghentikan.
Sementara sosialisasi perubahan nama jalan ini.
Kemarin kami memantau.
Ada spanduk terkait perubahan nama jalan ini masih terpasang.
Namun hari ini sudah dicopot.
Tentu saja ini membuktikan bahwa akan jauh lebih bijak.
Bagi Pemprov DKI Jakarta untuk duduk bersama dengan semua pihak.
Sebelum akhirnya merumuskan maupun memutuskan sebuah kebijakan.
Sehingga tidak menimbulkan kebingungan maupun kegaduhan di mata publik.
Mladia Rahma, Jakarta.